Sudah menonton film Ada Apa Dengan Cinta 2?
Ada yang belum?
Nah, bagi Anda yang sudah mungkin pasti hafal dengan adegan saat Rangga.
Dan cinta menonton sebuah pertunjukan teater boneka. Ya,
Kita akan berkenalan dengan Peppermoon Puppet Theater.
Sebuah grup teater boneka yang sudah melintasi berbagai negara.
Coba kita intip keseruan bermain teater boneka ini.
Bersama koresponden Istiarto Sigit dari Yogyakarta.
Papermoon Puppet Theater adalah teater boneka kontemporer.
Asal Yogyakarta buatan suami istri Iwan Effendi dan Maria.
Yang sejak 2006 rutin menggelar pagelaran teater boneka.
Dengan berbagai latar cerita.
Berbeda dengan teater boneka lain,
Peppermoon membawa cerita untuk dewasa hingga semua umur.
Mulai dari tragedi 1965 hingga kemaritiman.
Bukan hanya itu, teater boneka Papermoon juga pernah mengisi.
Video klip band Mocca sampai tampil dalam film terbaru.
Ada Apa Dengan Cinta?

Jadi kalau ide cerita itu biasanya diambil dari mana?
Dan untuk produksi prosesnya berapa lama sih biasanya sebetulnya?
Yang paling panjang yang pernah kita bikin itu sekitar
Bulan kita berproses untuk bikin satu pertunjukan.
Tapi juga yang paling pendek tuh ada juga yang seminggu 2 minggu juga.
Kadang-kadang pernah gitu. Udah jadi ya?
Terus kalau ide cerita dapat dari mana?
Yang jelas kita tuh bilang kalau pentas itu cerita yang kita ambil adalah.
Cerita orang-orang yang ada di sekeliling kita.
Boneka milik Peppermoon terbuat dari bahan sederhana.
Mulai dari kayu hingga kertas.
Bertahan selama 10 tahun bukanlah hal mudah bagi Peppermoon.
Beberapa tantangan masih mereka hadapi. Baru lagi.
Apa sebetulnya tantangan terbesar dalam memainkan teater boneka di Indonesia saat ini?
Masih beranggapan di awal gitu bahwa.
Oh, teater boneka ya.
Buat anak-anak dong berarti gitu kayak.
Di satu sisi kami senang sih kadang-kadang dianggap sebelah mata gitu.
Tapi kemudian ketika kami melakukan.
Mementaskan karya Papermoon.
Terus orang jadi.
Ada ya yang kayak gini ya.
Kok bisa begini ya?
Kok teater boneka bisa bikin nangis ya?
Agar lihai memainkan boneka Papermoon,
Dibutuhkan latihan intensif selama beberapa bulan.
Saya pun mencoba memainkannya dan ternyata tidak mudah.
Ini dia.
Jepit ya Mas ya.
Untuk memainkan boneka ibaratnya.
Ini memang kombinasi antara memainkan tangan.
Untuk menggerakkan kepalanya.
Di bagian sini.
Lalu juga untuk menggerakkan kaki.
Anda bisa menggunakan jempol kaki Anda.
Untuk menggerakkan bagian kaki-kakinya.
Sedangkan untuk bagian tangan bonekanya.
Digerakkan menggunakan tangan kita seperti biasa.
Saya akan coba menggerakkannya.
Tidak semudah yang Anda bayangkan.
Akhir bulan ini Papermoon Puppet akan kembali menggelar pentas di Jerman.
Dan di akhir tahun, mereka akan kembali menggelar pesta boneka di Yogyakarta.